Sujatmiko. Kawan jadi lawan, bukan PDI Perjuangan namanya kalau takut bertempur. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show. Dansa politik Budiman Sudjatmiko yang mendukung Prabowo Subianto sebagai capres membuat Budiman dipecat dari PDI Perjuangan. Puan Maharani, Ketua DPP PDIP, menyatakan ada yang ingin melihat partainya pecah, kawan jadi lawan, tapi banteng tidak akan ciut. Apakah ini pertanda ada kader PDI Perjuangan lain yang akan bernasib sama seperti Budiman? Dansa politik Budiman berujung kawan jadi lawan. Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang
Sudah hadir di studio. Saya perkenalkan satu-satu. Yang pertama ada politikus, nggak ada partainya, Budiman Sudjatmiko. Sekarang lonely ya. Selamat malam, Mas Budiman. Jomblo. Selamat malam, Nana. Jomblo, jomblo. Nggak cari pacar dulu katanya. Saya sudah nggak ada KTP. Politikus, biasanya saya sebutnya nama partainya belakangnya, tapi politikus aja, politikus pasar bebas. Polisi jomblo. Ada anggota Dewan Pembina Partai Gerindra, Andre Rosiade. Selamat malam, Bang Andre. Siap. Selamat malam, Nana. Ya, politikus pasar bebas bener kan? Ada ini politikus senior PDI Perjuangan, ada partainya, Mas Aryo Bimo. Politikus gotong royong ya. Ada pasar bebas gotong royong. Selamat malam, Mas Bimo. Selamat malam, selamat malam. Direktur Eksekutif Parameter Politik Mas Adi Prayitno, selamat malam, Mas Adi. Selamat malam, Rifana. Dan seperti biasa ya, sebagai bentuk partisipasi publik kita selalu mengundang teman-teman pemilih muda yang malam ini bergabung melalui sambungan virtual. Ada Senat Fakultas Hukum Universitas Muhammadiyah Malang, UMM. Teman-teman UMM, kita bisa lihat. Mana? Oke. Zoom. Bergabung melalui sambungan virtual, teman-teman UMM mana nih? Nah, Oke, ini gelap-gelap semua ya kayaknya. Oh, banyak sekali. Wow. Mungkin nyala lampunya bisa dinyalain, jadi wajahnya bisa terlihat teman-teman dari UMM. nggak pakai kerudung ya? Siluet. Nanti teman-teman dari UMM bisa memberikan kritikan, tanya jawab, bertanya begitu ya, dan juga menyampaikan pendapat. Kira-kira bagaimana melihat dansa politik dari aktivis 98 ini. Ini murni idealisme atau pragmatisme? Nanti kita tanya mungkin terakhir ya. Sebelum saya tanya ke Mas Budiman, saya harus putarkan dulu pernyataan penting ini dari Ketua DPP PDI Perjuangan Ibu Megawati, Ketua Umum DPP PDI Perjuangan Ibu Megawati Soekarno Putri. Kita dengarkan bersama. Kasus nih Pak Budiman Sudjatmiko. Lah aku ki bingungnya. Ada rumba yang brong ngobrong ngobrong ngobrong, ada rock and roll. Nanti kalau udah ganti-ganti pasangan, yang itu ganti sono, yang ini ganti sini. Terus beliau sambil ketawa, oh saya paham Bu, paham. Nah nanti suasananya kayak
Gitu. Jadi lihat aja sekarang, nggak usah nanti mikir-mikirnya gini. Aduh kok kita dikurung, kok.
Kita di ini kan wis meneng we, meneng we, tapi nyambut gawe. Mas Budiman, Anda kecewa nggak dengan keputusan Ibu
Megawati Soekarno Putri memecat Anda sebagai kader PDI Perjuangan? Sebagai orang yang memahami.
Aturan partai saya bisa menerima, tidak ada keberatan. Gak kecewa? Masa gak kecewa dipecat dari Gini,
Partai yang dari kecil katanya Anda idolakan. Oh, kalau dalam pengertian mengikuti emosi, mengikuti
Saya mencoba memahami ajaran Bung Karno, mengkaji sendiri maupun dibimbing tokoh PNI dulu.
Waktu SMP, SD sampai SMP, tentu saja ini saya melihat ini sebagai sebuah patahan yang cukup, ya tentu.
Saja membuat saya kecewa, ya. Patah hati. Tetapi kalau saya lihat perjalanan Bung Karno, Bung Karno dulu.
Mendirikan PNI, ditahan oleh Belanda, keluar dari penjara, PNI-nya kemudian dibawa menjadi lebih
Organisasi pendidikan, dia tidak masuk PNI, gabung ke Partindo, Partai.
Indonesia pun tahun ketika Bung Karno jadi presiden, yang orang nggak banyak tahu, Bung Karno itu tidak.
Pernah menjadi anggota partai lagi. Ya, artinya Bung Karno juga ketika menjadi pemimpin besar revolusi.
posisinya itu lokasi pasar bebas kalau dara tapi tentu saja saya bukan beliau tapi saya meratakan
Memang oke, bahwa Bung Karno.
Tetap menjadi seorang Soekarnois.
Bung Karno tetap menjadi seorang revolusioner.
Bung Karno tetap menjadi seorang marhaenis.
Bahkan dengan pada waktu itu beliau.
Tidak masuk menjadi anggota partai.
Dan apa yang dikatakan Bung Karno di akhir-akhir hidupnya?
Dia bicara tentang Front Nasional.
Saya tidak mau menyamakan.
Yang saya pelajari dari Bung Karno adalah cara berpikirnya.
Cara berpikir itu artinya gini.
Yang konsekuen adalah.
cara berpikir ya
Ya, situasinya bisa berubah.
Data-datanya bisa berubah.
Sehingga kemudian harus disikapi dengan.
Tindakan-tindakan memang sesuai dengan keadaan.
Nah, Bung Karno.
Dan juga saya melihat Indonesia hari ini, Nana.
Perlu ada persatuan kaum nasional.
Dan untuk itu saya bersedia.
Mewakafkan diri termasuk.
Membakar diri saya.
Termasuk dibakar atau apa pun namanya.
Dan pada akhirnya ya sudah.
Ini memang sudah menjadi takdir politik.
Atau jalan politik saya dari dulu.
It's okay, gak ada masalah.
Anda mewakafkan diri Anda.
Anda membakar diri Anda.
Dan berujung pemecatan, tapi di sisi lain Anda menyadari nggak?
Pemecatan Anda ini akibat
Dansa politik yang Anda lakukan seperti yang tadi disampaikan oleh
Bu Mega ya, banyak kadernya yang kemudian.
Berdansa, dansa politik yang dilakukan Anda.
Dengan mendukung Pak Prabowo Subianto.
Itu penyebab utamanya.
Dari dansa politik itu nggak?
Iya, kalau kita lihat dari geraknya.
Seolah seperti dansa, tapi kalau kita lihat.
Pernyataan Bu Mega dan seperti saya memahami.
Cara berpikir dan.
Pidato Bu Mega 3 tahun terakhir.
Menurut saya dansa saya tetap dalam kerangka.
Dalam kerangka irama.
Irama kedaulatan bangsa.
Irama transformasi Indonesia ke depan.
Yang apa? Yang kemudian.
Ya mungkin bisa saja saya kepleset.
Ya, saya bisa kepleset, tapi tetap saya tetap berdansa dalam kerangka.
Irama perjuangan begitu.
Kalau tadi pertanyaan idealisme atau pragmatisme.
Ini menarik nih pertanyaannya ini.
Tidak sedikit banyak dalam karir politik saya.
Ada tawaran-tawaran pragmatis yang membuat saya.
Bisa saja mengkhianati idealisme.
Tapi saya berhasil menolaknya.
Apakah pilihan saya mendukung Pak Prabowo adalah pragmatis?
Sampai hari tidak ada perbincangan soal jabatan dengan Pak Prabowo.
Tetapi lahir dari analisis saya.
Indonesia membutuhkan kepemimpinan yang strategik.
Bukan yang populis.
Pemimpin yang populis adalah
Pemimpin yang turun ke bawah.
Pemimpin strategik adalah setelah pemimpin menemui rakyat.
Dia ngangkat rakyat ke atas.
Bukan terus-menerus bersama rakyat di bawah.
Tugas pemimpin strategik adalah mengangkat rakyat yang ditemui di bawah.
Ke level lebih atas, lebih atas, lebih atas lagi.
Nah, kita butuh itu. Kita nggak bisa.
Populisme butuh pemimpin yang turun ke bawah.
Tapi 2024 butuh pemimpin yang rakyatnya naik ke level atas, naik level atas lagi.
Saya kira itu gerak sejarahnya harus seperti itu. Dan.
Saya hanya menjadi budak dan pionnya perubahan-perubahan itu.
Nana, dan saya ingin menjadi budak yang setia dari perubahan.
Oke, Anda katakan bahwa tidak ada tawaran.
Tapi kami dapat informasi Anda ditawari menjadi menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Dan ada tawaran logistik juga ke Anda, itu benar nggak?
enggak enggak ada
jadi sama sekali ini free
Ini betul-betul ikhlas gitu.
ada yang makan siang yang gratis dalam politik
Pastinya, pastinya nggak ada masalah.
Tetapi tidak pernah dengan Pak Prabowo obrolan itu.
Dalam ngobrol malah bukan Pak Prabowo, bukan saya, hanya celutukan-celutukan orang.
Jadi ada yang memang menawari Anda orang-orang di sekitarnya Pak Prabowo.
Celetukan-celetukan yang tidak dibicarakan dalam kerangka yang komposisi yang sifatnya Celetukannya apa nih? Anda

Terakhir Pak, oh malah Pak Prabowo ya.
Pak Prabowo mengatakan di panggung di Semarang.
Itu pun tidak atas pengetahuan saya, tiba nyeplos Pak Prabowo-nya.
Saya ingat betul.
Ya, beliau kan bertanya nih.
Mas Budiman ini jangan di luar negeri.
Apakah Pak Mus kemudian jadi duta besar ya, jangan di luar negeri, baiknya pulang ke Indonesia saja.
Meskipun dia belajar hubungan internasional, tapi dia ternyata ngurusi desa.
Ya itu ituan lah.
Nah, pernyataan-pernyataan seperti Pak Prabowo itu yang saya dengar sebagai celutukan.
Dan saya tidak menganggap itu sebagai konsesi.
Saya tidak menganggap itu sebagai mahar.
Karena memang ketika saya bertemu beliau dan mengatakan dukungan tidak didahului.
Tidak didahului syarat-syarat itu.
Tidak di syarat syarat itu.
Bahwa kemudian ada celutukan itu adalah suatu proses yang spontan di luar perencanaan dari Pak Prabowo berpidato.
Dan itu bukan sebagai prasyarat kita bikin acara.
Jadi Anda mengakui bahwa ada celetukan tawaran sebagai menteri di kabinetnya Pak Prabowo.
Bukan tawar, pidatonya Pak Prabowo.
Berarti itu tawarannya apa?
Menteri Desa ya.
Enggak, silakan Anda

Oke, kita nanti Gini, Nana, Nana, Nana.
Kalau kamu menganggap bahwa Budiman Sudjatmiko bertindak politik hanya untuk logistik dan jabatan.
Yang Anda pandang rendah bukan saya.
Yang Anda pandang rendah ada banyak teman segenerasi saya, mungkin Andre Rosiade juga yang pernah jadi aktivis.
Enggak kok, kita tidak sekedar mengotori kita dengan harga semurah itu.
Jadi lihat secara historis.
Kalau Anda samakan seperti orang-orang yang
Saya, wah, Budiman dapat apa 5 miliar, apa bisa 200 miliar atau 1 miliar atau whatever.
saya pikir dia tidak berbicara tentang saya
Dia berbicara tentang dirinya sendiri.
Ya, saya kira itu.
Pertanyaan saya, tapi Anda berharap nggak jadi menteri?
Hmm.
Enggak.
Anda kan pernah bercerita bahwa Pertanyaan itu.
Pertanyaan macam apa itu?
Enggak, Anda kan ditawari 3 kali dulu menjadi menteri di kabinetnya Pak Jokowi.
Loh, kalau saya berharap.
Saya manusia politik, Nana.
Manusia politik itu butuh kekuasaan.
Kalau Anda nggak bukan jangan jadi aktivis.
Saya butuh kekuasaan, saya tidak mencari kekayaan dalam politik.
Kalau kekayaan tidak dicari, kekuasaan pun ada orang yang politik ingin berkuasa.
Anda pertanyakan moralitasnya, loh, ujung-ujungnya dia berkuasa.
Saya ketika terjun politik tidak maksud saya untuk jadi figura.
Lukisan bagus dalam sebuah ruang kotor.
Ketika saya terjun politik, saya nggak mau jadi lukisan bagus dalam sebuah ruang kotor.
Saya ingin jadi sapu.
Oke, untuk bersih-bersih.
Dan untuk itu harus, ya untuk mau nggak mau harus bersentuhan dengan debu.
Itu ada kekuasaan.
Kekuasaan itu maksudnya Anda berarti berharap menjadi menteri untuk bisa menyapu kotoran.
Saya berharap lebih daripada sekedar menteri, mau jadi gubernur, kayak presiden, kayak apalagi direktur BUMN.
DPR sudah, bupati, apa pun.
Bukan sebagai sebuah kemerosotan moral ketika Anda mengatakan.
Ketika Anda mengatakan bahwa Anda ingin terjun politik, Anda ingin berkuasa, Anda tidak moralis, Anda tidak etis. Ternyata.
Ini ada dulu pertanyaan gini, muncul sempat ketika saya menjadi DPR ya.
Ada orang ngomong, wah Budiman dulu berjuang lawan Orde Baru, ujung-ujungnya ingin berkuasa.
Seolah olah ada pertanyaan, kalau ada orang pernah berjuang untuk demokrasi dan ingin berkuasa.
Itu dia.
tidak tidak tidak
anda tidak menghargai perjuangan
Seolah-olah kekuasaan demokratis hanya boleh diberikan pada mereka yang tidak berjuang untuk demokrasi.
Misalnya mungkin dulu nggak pernah berdemonstrasi, nggak pernah jadi
Karena Anda sudah berjuang untuk demokrasi menjadi.
Bukan, nggak kayak gitu logikanya.
Bukan kayak gitu, bukan kausalitas gitu.
Ini penting, ini cara berpikir.
Bukan kausalitas bahwa saya berjuang untuk berkuasa, bukan itu.
Ketika orang yang dalam demokrasi tidak berjuang pun punya hak berkuasa.
Ketika orang berjuang.
Memiliki hak berkuasa, kemudian dikatakan seolah-olah Anda berjuang untuk berkuasa.
Nggak kayak gitu cara mikir.
Anda berarti punya harapan menjadi menteri di kabinetnya Pak Prabowo kalau Pak Prabowo nanti menang?
Kalau harapan ketika Pak Jokowi jadi presiden, saya punya.
saya lagi tanya pak jokowi nih karena itu sudah lewat tawarannya tiga kali
Tapi kalau Pak Prabowo nanti menang pemilu, Anda berharap nggak bahwa Anda menjadi menteri nanti?
Manusia politik nih, punya harapan Apa yang spesial?
Apa spesial untuk tidak menjawab dan menjawab.
Ketika saya menjawab, saya kemudian menjadi manusia jujur yang kelihatan bodoh karena berharap.
Ketika tidak menjawab, saya dianggap sebagai manusia yang tidak jujur tapi tulus.
Jadi jujurnya gimana?
Ya udah, silakan.
Saya manusia politik. Manusia politik. Berkehendak, berharap dong.
Berkehendak berkuasa dong.
masuk menjadi menteri ya
Jadi menteri, jadi presiden, jadi DPR, jadi gubernur apa.
Pemecatannya Mas Budiman ini memang murni karena dansa politik yang dilakukan oleh Mas Budiman mendukung Prabowo Subianto yang tadi disinggung atau disentil oleh Bu Mega ya?
Oh iya, sangat terkait ya.
Jadi terkait tadi juga disampaikan oleh Budiman sendiri.
Itu konsekuensi pilihan politiknya pada saat partai ketua umum sudah memutuskan calon presidennya adalah Pak Ganjar Pranowo.
Ini tidak main-main.
Namanya juga calon presiden ini kan bukan calon ketua senat.
Atau calon ketua RT.
Jadi ada sesuatu yang strategis, sesuatu yang perhitungan Ibu Mega sebagai ketua umum memutuskan Pak Ganjar Pranowo ini kan tentu dengan berbagai banyak pertimbangan terkait masa depan bangsa ini ke depan.
Terkait dengan 270 juta rakyat Indonesia.
Terkait dengan bagaimana visi misi kebijakan program selama PDI Perjuangan mendapatkan mandat rakyat.
Menang 2014 dan 19 dan Pak Jokowi memimpin.
Jadi ini adalah suatu yang strategis.
Ini yang nggak main-main.
Jadi ketegasan Ibu Mega selaku ketua umum partai mengeluarkan pemecatan atau pemberhentian koncoku ini.
Mas Budiman ini adalah bentuk satu sikap tegas terhadap organisasi di dalam internal PDI Perjuangan supaya konstruksi wacana publik yang membicarakan banyak hal terkait dengan Mas Budiman ini terkanalisasi di dalam internal kader PDI Perjuangan. Ya.
Waktu itu kan banyak hal dan itu biasa.
Waktu ada keputusan Pak Jokowi juga ada kader yang 2014 ada yang.
Lompat partai. Jadi memang itu pemecatan biasa ya yang dilakukan oleh partai ketika.
Pemecatan biasa, ini pemecatan yang sangat serius.
Oke, maksudnya kalau kader membelot memang harus dipecat gitu ya di internal PDI Perjuangan.
Karena butuh satu rampak barisan, butuh kerja organisasi untuk mewujudkan keputusan partai ini yang ini sebagai salah satu step untuk mewujudkan hal-hal yang tadi disampaikan bersifat ideologis, bersifat strategis.
Memenangkan satu figur ini.
Jadi kalau ada hal-hal yang di luar partai kemudian berakibat ada konstruksi terhadap kebersamaan di internal partai harus ditertibkan.
Berulang kali kan pemanggilan-pemanggilan kepada setiap kader yang dianggap membuat atau berakibat terhadap kekompakan, kebersamaan, orkestrasi dari internal partai ini pasti akan diingatkan.
Atau yang paling ekstrim adalah pemecatan seperti yang dilakukan Dewan Pimpinan Pusat pada partai.
Oke, Mas Bimo, artinya dansa politiknya Mas Budiman Sujatmiko ini memang membuat kontraksi ya di internal partai, membuat ada yang terganggu di internal partai, begitu? Anda ingin mengakui begitu?
dansa politiknya seorang budiman sujadmiko bisa ya membuat kontraksi ya
Kontraksinya ke dalam belum, tapi kewibawaan suatu keputusan partai ini harus dijaga.
Ini kan kewibawaan istimewa.
Institusional Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Yang mana keputusan itu akan menjadi keyakinan dari seluruh kader maupun program program kerja partai untuk pemenangan pemilu.
Jadi setiap kader ada yang terkait dengan ini menyangkut masalah kesadaran berorganisasi.
Dalam kaitan kesadaran politik yang sudah diputuskan oleh partai terkait dengan pencapresan Pak Ganjar Pranowo.
Berarti hebat banget dong seorang Budiman Sujatmiko, cuma satu orang bisa membuat kontraksi di internal PDI Perjuangan.
Dan citranya di luar kemudian terganggu.
Kalau kontraksi ke internal kan mungkin enggak ya, tapi wibawa partai gitu.
Hebat banget berarti seorang Budiman Sujatmiko.
Faktanya memang seorang Budiman ini juga seorang tokoh.
Nggak dipungkiri lah ya.
Yang berani menghajar Orde Baru saat itu antara figur Ibu Mega yang memulai dengan.
Bagaimana otoritanisme, kemudian juga oligarki dan nepotisme dan koruptisme Orde Baru ini kan.
Dilawan betul secara politis.
Partai politik oleh Bu Mega dan instrumen intelektual muda waktu itu adalah Budiman.
Memang Budiman sebagai tokoh yang dalam situasi masyarakat yang abnormal.
Tokoh itu akan hanya muncul di situasi yang abnormal.
Pada saat itu memang situasinya abnormal.
Muncul tokoh tokoh yang situasi masyarakat itu tidak menentu.
Nah, dalam situasi yang normal jarang muncul tokoh.
Nah, itu di 98 muncul salah satunya Mas Budiman.
Maka yang sekarang dipersoalkan itu bukan persoalan 96.
98-nya waktu itu.
Dia adalah tokoh yang melawan.
Yang bicara substansi ideologis politis.
Yang melihat bahwa kontradiksi pokok Budiman itu adalah dengan yang namanya Orde Baru.
Yang namanya kekuatan-kekuatan nepotisme dan kekuatan-kekuatan ademokrasi.
Nah, sekarang kan kemudian hal yang antagonis ini menyatu itu menjadi pembicaraan.
Jadi persoalan partai di internal kok saya belum melihat terlalu berakibat.
Tapi wibawa dan citra.
Tapi citra di luar seolah olah ini adalah orang yang berani melawan keputusan partai.
Dan kemudian termasuk Ana dan seluruh media sosial membicarakan itu.
Dan ini tentu partai harus segera mengkonsolidasikan ke dalam dengan wacana publik.
Ini warning nggak buat kader partai lainnya kalau misalnya coba-coba berdansa politik di luar rampak barisan partai akan bernasib sama seperti Mas Budiman?
Dansa itu kan bisa juga tergelincir.
Jadi ini warning buat kader-kader lain.
Buat kader-kader yang lain begini, kita terbiasa kalau yang normal pada saat keputusan partai itu dikeluarkan, orkestrasi adalah bagaimana menerjemahkan dalam bentuk kerja-kerja partai.
Yang abnormal memang tipe Budiman ini agak aneh gitu loh.
Tapi saya juga tidak kaget karena Budiman yang saya kenal memang lebih pada hal-hal ideologis akademis ya.
Dia saya lihat memang tidak terlalu paham dan menjiwai organisasi.
Oke, jadi maksudnya apa? Terlalu ideologi. Nah, kalau diskusi sama saya, Ideologi akademis, tidak paham soal organisasi.

Bukan, dia bicara narasi narasi ideologis, narasi narasi teknokratik, narasi narasi politis gitu.
Oke, tapi sulit tunduk aturan organisasi, Anda mau ngomong gitu?
Kelihatannya ya, dia bukan tipe orang yang loyal dalam suatu gerak organisasi.
Jadi kalau kemudian.
Kalau ini saya koreksi ini. Ini.
tapi harus saya koreksi juga
Saya ya.
Jadi sering membelot gitu aturan organisasi.
Dia tidak terbiasa.
Mengikuti aturan organisasi.
Bukan mengatur, mengikuti.
Dia tidak terbiasa di dalam orkestrasi kegiatan-kegiatan organisasi. Tapi.
Ada pertalian ideologis, pertalian politis yang dia kerjakan.
Dengan organisasi ya.
Jadi kalau kemudian terjadi lompatan-lompatan yang dilakukan Budiman, sebenarnya saya melihat itu pasti akan terjadi.
Tapi nggak menyangka.
Tapi kalau yang tiba-tiba lompatannya semacam ini saya kaget terus terang aja.
Tapi kalau kadang nyerempet-nyerempet tidak loyal pada satu keputusan organisasi.
Nampaknya Budiman juga tidak terlalu terikat dalam dirinya. Silakan, silakan Mas Budiman.
Saya kira saya

Saya gabung PDI Perjuangan 2004 Desember.
Saya pikir di banyak keputusan penting partai.
Pencalonan Bu Mega, kemudian keputusan untuk tidak gabung ke dalam pemerintahan Pak SBY selama dua periode, segala macam.
Kemudian keputusan Pak Jokowi.
Mendukung Pak Jokowi, gubernur dan presiden dan segala macam.
Di banyak keputusan strategis saya ikut.
Termasuk misalnya ketika saya tahun 2019 menemui Pak Sekjen minta saya tidak dicalonkan lagi ke DPR.
Tapi Pak Sekjen mengatakan enggak, kamu harus tetap nyalon untuk ketiga kalinya.
Loh, saya udah dua periode, saya nggak mau lebih dari dua periode.
Meskipun tidak Anda selalu mengikuti aturan organisasi.
Dalam banyak soal-soal yang strategis dan.

Tapi kenapa pertanyaannya kan, kenapa kali ini tidak?
Nah, itu nanti kita diskusi di session berikutnya saja.
Saya mau ke Bang Andre dulu.
Bang Andre, bagaimana kemudian Anda merespon pemecatan Budiman Sujatmiko dari PDI Perjuangan? Gerindra.
Urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Partai Gerindra tentu tidak akan mengomentari atau ikut campur urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Kami menghormati urusan PDI Perjuangan dengan Mas Budiman.
Itu urusan ranah internal PDI.
Tidak etis Partai Gerindra mengomentari.
Nah, soal dukungan Mas Budiman kepada Pak Prabowo itu soal lain.
Tentu setiap orang yang datang kepada kami, kepada Pak Prabowo tentu kita hargai.
Dan kita rangkul dukungan itu.
Itu sikap kita.
Tapi urusan pemecatan, mohon maaf.
kita tidak bisa mengomentari
Urusan pemecatan memang urusan rumah tangga.
Tapi kan dukungan kepada Pak Prabowo itulah yang menjadi.
Jadi itu ikut andil sebetulnya.
Kita kan sekali lagi kita tidak ingin mencampuri urusan ranah rumah tangga orang.
Sama seperti Gerindra.
Tiba-tiba Bang Sandi keluar dari Partai Gerindra.
Kami menghormati keputusan Bang Sandi.
Kami doakan beliau sukses di tempat barunya.
Dan hubungan Partai Gerindra dengan P.
Tiga, tempat rumah barunya Bang Sandi baik-baik saja.
Tidak ada kami menyatakan P3 melakukan politik divide et impera kepada Gerindra.
Kita menghormati setiap individu kan punya hak untuk memilih pilihannya.
Apakah tetap di Gerindra atau tidak.
Nah, Mas Budiman urusan dengan PDI itu urusan Mas Budiman dengan PDI Perjuangan.
Tidak etis dan tidak elok Partai Gerindra mengomentari urusan rumah tangga PDI Perjuangan.
Ya, istilah PDI ini kan kakaknya.
Oke, Bang Andre.
Tertuanya Partai Gerindra.
Nah, kalau urusan Mas Budiman datang tanggal
Juli dulu yang pertama.
Pertama.
Kebetulan saya ada di Kertanegara.
Saya juga nggak tahu waktu saya datang ke Kertanegara, saya nggak tahu Mas Budiman mau datang.
Tiba-tiba saya sampai di situ, saya lihat wartawan banyak.
Lalu baru dikasih tahu Mas Budi, ternyata akan ada yang tokoh yang datang.
Baru saya lihat yang datang Mas Budiman Sujatmiko.
Jadi intinya ini hal yang berbeda, Nana.
Satu sisi urusan internal Mas Budiman dengan PDI kami tidak akan mengomentari.
Nah, urusan Mas Budiman datang mendukung Pak Prabowo tentu kami Kan ada.

itu adalah sebab dan akibat
Itu adalah sebab dan akibat sebab.
Adalah mendukung Pak Prabowo, makanya akibatnya dipecat.
Siapa pun yang datang ke Pak Prabowo kita sambut dengan tangan terbuka.
Karena Pak Prabowo menyampaikan bahwa membangun Indonesia itu harus dilakukan secara bersama.
Itu mengganggu rumah tangga orang lain ya ataupun rumah tangga partai lain gitu.
Gerindra nggak masalah?
Kami tidak ingin mengomentari urusan Mas Budiman dengan PDI Perjuangan.
Yang kita terima seorang Budiman Sujatmiko yang datang bersama teman-temannya ya Mas Budiman waktu itu.
Bersama rekan rekannya menyatakan mendukung dengan Pak Prabowo, tentu kita terima dengan tangan terbuka.
Termasuk kalau Rifana datang ke Kartanegara menyatakan dukungan dengan Pak Prabowo, kita.
Ini persoalannya bukan tentang saya, tapi tentang Mas Budiman.
Apakah kemudian setelah ini Anda mengatakan bahwa Gerindra mengatakan bahwa kami tidak ikut campur?
Tapi kan ini Mas Budiman udah jadi politisi pasar bebas.
Gerindra nggak mau menampung Mas Budiman masuk? Ya.
Kita ini partai terbuka. Ya.
Gerindra ini partai terbuka.
Asal komit dengan UUD 45, Pancasila, NKRI dan Bhinneka Tunggal Ika.
Semuanya ingin bergabung dengan Partai Gerindra.
Nah, tergantung Mas Budiman.
Oke, jadi pintu terbuka lebar ya?
Siapa pun termasuk Rifana mau bergabung dengan Gerindra.
ini persoalannya bukan tentang saya
Membuka pintu, Gerindra membuka pintu lebar-lebar terhadap Budiman Sudjatmiko kalau ingin bergabung ke Gerindra. Contoh
Pada siapa pun masyarakat kita terbuka.
Asal komit terhadap UUD 45, Pancasila, NKRI, dan Bhinneka Tunggal Ika.
Dan taat organisasi.
Ya taat organisasi.
Partai Gerindra. Saya
Mas Adi, Anda melihat bahwa pemecatan Budiman Sujatmiko memang tidak merusak ataupun tidak mengganggu konstruksi di dalam internal PDI Perjuangan?
Atau justru wibawa dan juga citra itu yang di luar yang tadi dikatakan Mas Bimo yang sedikit terganggu? Ya, saya kira.
Apa yang dilakukan oleh Bung Budiman Sujatmiko itu kan dalam banyak hal apa yang sudah disampaikan oleh Mas Bimo.
Tentu konstruk bangunan politik di luar itu ada semacam insoliditas ya.
Satu sisi memang merugikan PDIP, tapi pada saat yang bersamaan merugikan Prabowo Subianto.
Karena dukungan politiknya langsung ditujukan kepada Prabowo Subianto.
Ini yang sepertinya membuat kenapa PDIP itu punya treatment agak berbeda dibandingkan Gibran ataupun Effendi Simbolon.
Karena Budiman secara deklaratif ya menyatakan dukungan di Pilpres 2024.
Jadi pemecatannya pun juga lewat kurir kan.
Langsung disampaikan secara terbuka dan itu dinyatakan pecat.
Gibran memang kalau melihat gestur tubuhnya, ini kan pendukung dan relawan relawannya.
dan relawan relawannya juga banyak memberikan dukungan
Tapi tidak secara langsung bahwa Gibran mendukung Prabowo saat itu.
Jadi ada momen klarifikasi.
Hanya kode, tapi ada momen klarifikasi.
Ada momen tabayun apakah Gibran ini betul ingin ke Prabowo Subianto ataukah ingin tegak lurus bersama PDIP, kan begitu.
Termasuk Effendi Simbolon, ada medium klarifikasi yang kemudian diberikan cukup terbuka, memberikan penyampaian klarifikasi terbukanya.
Apakah Effendi memang untuk mendukung Prabowo Subianto?
Atau ini hanya sebatas common sense saja.
Ini yang saya sebutkan ada treatment politik yang berbeda kepada Budiman ketimbang misalnya Gibran ataupun Effendi Simbolon.
Karena ya Budiman harus diakui ada panggung besar menyatakan dukungan politiknya kepada Prabowo yang tentu saja bagi PDIP ini adalah sebuah pembangkangan.
Dan menurut saya Bang Bimo ini agak bersyukur mau datang ke dialog malam ini.
Pdip ini rada rada nggak mau biasanya dengan kader yang sudah dianggap pembangkang biasanya.
Apalagi kader yang dianggap pengkhianat.
Biasanya yang lain pada tak mau itu, Bang.
Nah, ini luar biasa sebenarnya diskusinya.
Nah, itu yang pertama, Rifana.
Yang kedua kalau bagi PDIP kan ya hilang satu bisa tumbuh seribu.
Tapi yang jelas dari beberapa studi studi, dari tulisan tulisan yang dari dulu saya buat terkait dengan partai politik.
Pdip ini memang agak beda dengan yang lain.
Misalnya sedikit bandingkan dengan Golkar.
Golkar dulu Yusuf Kala sekalipun dia berdampingan dengan Jokowi di

Sekalipun saat itu Golkar mendukung Prabowo Subianto.
Tapi DBT nggak begitu.
Yang mengatakan dirinya banteng itu harus berbaris secara rapi.
Kan itu ceritanya. Lurus begitu ya.
gak lurus begitu ya
Dan bagi saya pesan politiknya sederhana.
Jadi siapa pun yang merasa kader PDIP, kader biasa, anggota biasa, elit politik, bahkan termasuk presiden.
Kalau melakukan hal yang sama seperti Budiman, tinggal nunggu waktu akan dibudimankan.
Mas Bimo, apakah
Kemudian Gibran Rakabuming Raka, Presiden Jokowi akan dibudimankan kalau secara terang-terangan terbuka mendukung capres di luar Ganjar Pranowo.
Tapi jangan dijawab dulu Mas Bimo, kita harus jeda. Tetap bersama kami di Political Show.